Sementara itu memasuki hari kedua Lebaran, pemudik masih memadati area keberangkatan di Stasiun Pasar Senen, Jakarta Pusat.
Para pemudik mengaku terpaksa mudik ke kampung halaman pada hari kedua Lebaran karena sulitnya mendapatkan tiket kereta sebelum Idul Fitri.
Berdasarkan data dari Humas PT KAI Daop 1 Jakarta, total pemudik yang berangkat pada hari kedua Lebaran jumlahnya terbilang masih cukup tinggi, yakni mencapai 41 ribu lebih pemudik.